Mbak Ulfa, Mbak Ulfa kenapa?
Keterlaluan kamu, Tiana.
Barusan Mbak ketemu sama dokter kandungan kamu.
Dan dia bilang usia kandungan kamu sudah hampir 9 minggu.
Kamu itu baru nikah sama Andika satu bulan.
Gimana mungkin kamu udah hamil hampir 2 bulan?
Wulandari mendapat nilai 3 dari pelajaran saya.
Di luar dari kebiasaan.
Tapi Roman sudah membuktikan pada saya.
Bahwa Wulan adalah korban dari perbuatan jahat Bella.
Ini Bapak coba lihat.
Dan ini lembar jawaban.
Wulan bikin masalah di kelas saya.
Dia kasih contekan sama yang lain.
Wah, maaf Pak.
Apa Bapak udah cek kalau itu benar tulisannya Wulan?
Saya masih simpan barang buktinya.
Coba sini saya cocokkan dulu tulisannya ya.
Tapi ini tulisannya beda kok.
Boleh saya lihat?
Berarti benar ini Wulan.
Bukunya Susan, tulisannya Susan.

Gue si Roman mau nganterin gue pulang, mau ngajak gue jalan.
Kalau tau gini kan gue balik sama si Bella ada tebengan.
Jangan-jangan Roman lagi.
Tumben banget Pak Indra nelfon gue.
Iya, Pak, masih di sekolah.
Ruang guru? Sekarang, Pak? Hah? Iya.
Ya udah deh, ya udah ya, ya Pak, saya ke sana deh.
Ada apaan nih?
Halo, Pak Indra.
Bener nggak ya?
Perasaan Roman gak sampai semenit deh bikin puisinya.
Bener gak ya?
Jadinya ada dua deh sama yang tadi lu bikin.
Yeay, malah ketawa.
Seneng banget sih ngeliat pacarnya sengsara.
Tentang apa? Temanya apa?
Berarti itu masuk ke dalam puisi romansa, salah satu jenis puisi baru.
Aku memang cinta, tapi ku tak perlu meratap saat rindu itu meluap.
Dan ku tambah bedak pada hiasan wajahmu, agar wajahmu terlihat lebih manis.
Akan kuwarnai mukamu dengan lipstick agar bibirmu merah merona.
Terus aja ketawa.
Kenapa sih dari tadi ngedengerin sambil ketawa?
Lan, lo bikin puisi.
Atau mau buka salon rias wajah sih?
mau buka luar gitu
Pak, maaf ya, Pak.
Saya belum selesai ngerjain 10 puisinya.
Baru dua yang jadi.
Tapi ini saya lagi nyari-nyari bahan kok buat bikin puisi.
Tidak perlu kamu lanjutkan lagi.
Bapak ke sini mau minta maaf.
Karena sudah salah sangka.
Ternyata kamu memang tidak salah.
Bapak tahu dari mana?
Kamu ikut Bapak ke kantor ya.
Bapak akan jelaskan di kantor.
Udah buruan susul Pak Handoko.
Ntar dia berubah pikiran.
Mbak dari mana, Mbak?
Tante boleh minta tolong gak?
Iya tante, sebentar ya.
Mbak Ulfa kenapa?
Keterlaluan kamu, Tiana.
Barusan Mbak ketemu sama dokter.
Kandungan kamu dan dia bilang usia kandungan kamu sudah hampir 9 minggu.
Kamu itu baru nikah sama Andika satu bulan.
Gimana mungkin kamu udah hamil hampir 2 bulan?
Siapa laki-laki itu? Cepetan!
Dia adalah Mas Gunawan, Mbak.
Kamu itu perempuan macam apa, Tiana?
Gimana bisa kamu ngelakuin hal bodoh seperti ini?
Maafin aku, Ma.
Aku juga gak tahu semua ini terjadi sama aku.
Aku gak nyangka bahwa anak yang aku kandung ini adalah bukan darah daging Mas Andika, Mbak.
Sekarang apa rencana kamu?
Cepat atau lambat Mas Andika pasti akan tahu, Mbak.
Jadi lebih baik aku akan terus terang yang sebenarnya, Mbak.
Tapi aku gak mungkin banget bohongin suami aku sendiri.
Pokoknya Mbak gak setuju.
Kalau sampai kamu cerita sama Andika dan Andika tahu kalau ini bukan anaknya dia.
Kamu bisa dicerai, Adriana.
Dan kalau sampai Andika menceraikan kamu.
Kita akan kehilangan semuanya.
Andika pasti akan nagih utangnya Mas Fandi dan kita harus bayar pakai apa?
Kita butuh Andika, Tiana.
Pasti dia akan curiga.
Pokoknya Andika nggak boleh tahu kalau dia bukan ayah dari anak yang kamu kandung.
Tapi sampai kapan, Mbak?
Sampai kapan pun.
Duduk kamu, Bella.
Lo ngapain ada di sini? Katanya lo udah balik duluan.
Gak tahu, tiba-tiba gue disuruh ke sini, tadi gue dipanggil. Bella, Susan, lagi-lagi kalian.
Pak, tapi kenapa ya kok kita berdua dipanggil ke sini sih, Pak?
Ada apa ya, Pak?
Kalian berdua ingat dengan ini.
Itu mah kertas contekan punya Wulan.
Iya, memang Bella betul.
Sekarang bagaimana dengan yang ini?
Nah, sekarang saya bertanya sama kalian berdua.
Kenapa tulisan yang ada di kertas ini sama persis dengan tulisan yang ada di buku catatan Susan?
Iya, Pak, tapi saya tuh disuruh sama Bella.
Susan, apa yang kamu lakukan itu sudah membuat Wulan difitnah.
Dan Bapak juga termakan dengan fitnah kamu itu.
Bahkan Bapak sudah merobek kertas jawaban Wulan dan memberikan dia nilai.
No.
saya tuh sebagusnya
saya tuh sebagusnya
saya tuh sebagusnya
saya tuh sebagusnya
Disuruh sama Bella, bukan saya, Pak.
Apaan sih?
Pak, enggak, Pak.
Itu bohong, Pak.
Tega banget sih, Beb.
Udah deh, Susan.
Lo jangan bawa-bawa gue ke dalam masalah lo ini.
Gue gak mau. Bella, kamu
Melakukan kecurangan dengan mengganti nama Wulandari.

iya kita sudah mulai fred